Sayang, ini perjalanan bisnis. Mereka akan sibuk. Selain itu, nenek ada di sini bersamamu. Aku tidak suka nenek. Ya, aku menyukaimu.
Sebenarnya aku mencintaimu.
Kau tahu apa?
Bagaimana dengan mainan yang nenek berikan untukmu ini?
Aku tidak mau mainan konyol ini.
Bagaimana dengan tuan pilot?
Setelah mengatakan itu.
Alexa lalu mengambil tas dari neneknya.
Dan bergegas masuk ke kamarnya.
Melemparkan semua mainannya keluar jendela.
Wanita tua itu.
Tapi kau tahu kan bagaimana nenek itu?
Mereka akan melakukan apa saja.
Untuk membuat cucu mereka bahagia.
Mengambil selembar kertas merah muda persegi.
Dia mulai membuat lipatan.
Alexa menyaksikan dengan kagum.
Ketika neneknya menggunakan kertas berwarna berbeda.
Dan membuka lipatannya.
Dan dalam beberapa menit.
Seorang putri origami yang cantik dibuat.
Dia adalah seorang putri.
Kau bisa memberinya nama.
Dan ini dia topi ajaibnya.
Ketika dia memakai topi di kepalanya.
Dia bisa melakukan sihir.
Sihirnya harus bekerja.
Nenek Alexa menidurkannya di tempat tidur.
Dan kemudian pergi tidur.
Ini hari yang panjang baginya.
Dan wanita tua itu merasa lelah.
selamat malam sayang
Ayo, Putri Kertas.
Ah.
Kau hanyalah mainan konyol yang dibuat nenek.
Aku juga tidak menyukaimu.
Dan.
Aku tidak membutuhkanmu.
dan aku tidak membutuhkanmu
saat bulan keluar dari balik awan
Saat bulan keluar dari balik awan.
Cahaya seperti susu jatuh pada putri kertas dan.

Sebaiknya aku bergegas.
Wow.
Kupikir kau tidak akan bertanya.
Bisa kau bantu aku mencapai jendela?

Apa yang kau butuhkan?
Oh.
Terima kasih, Tuan yang baik hati.
Lebih baik aku lari.
Wow, benar sekali.
Kali.
Yang perlu aku lakukan adalah mengambil topiku tanpa membangunkan gadis itu.
Dan pergi.
Dari sini.
Itu dia.
Putri Kertas lalu berlari ke arah topi kertasnya.
Tetapi tepat saat dia akan mencapainya.

Ingin topi ajaib ini.
Oh.
I.
Putri Kertas mencoba lari.
Tetapi dia terlalu kecil untuk berlari menjauh.
Dan kemudian Alexa mengangkatnya.
Hei, biarkan aku pergi.
Tidak semudah itu.
Kau adalah mainanku.
Ingat, kau telah membuangku.

Ya, jadi.
Ternyata kau adalah gadis yang kejam.
Katakan sesuatu yang baru padaku.
Tolong, tolong biarkan aku pergi.
Kau tidak mengerti apa yang dipertaruhkan di sini.
Tidak, tidak, tidak, tidak.
Tolong, dengarkan aku.
Kalau aku tidak mencapai istana terapung sebelum matahari terbit.
Penyihir merah muda akan menghancurkan kerajaanku.
Penyihir merah muda?
Ah.
Ya, kau tahu, aku seorang putri sejati.
Penyihir merah muda menggunakan mantra padaku dan mengubahku menjadi pohon.
Aku pikir hidupku sudah berakhir.
Sampai suatu ketika, seorang petapa tua berhenti tiba-tiba dan menatapku.
Mengapa kau menangis, pohon?
Kau bisa mendengarku?
Aku menceritakan semua padanya.
Saat aku berusia 25 tahun.
Ayahku akan menjadikan penyihir yang menyamar sebagai aku sebagai ratu.
Dan kemudian dia akan menyerahkan tombak emas sihir padanya.
Dengan itu, dia dapat menyebabkan kehancuran besar.
Penyihir merah muda sangat kuat.
Yang aku tahu, dan begitu juga mantranya.
Aku tidak bisa membalikannya, tapi aku bisa memasang mantra lain di atasnya.
Hokus pokus, pasang surut dan lokus.
Melalui perjalanan alam dan teknologi.
Kau akan berubah bentuk.
Kau akan menjadi putri origami.
Dan ketika bulan menghiasimu dengan cahayanya, kau akan bangkit.
Kenakan topi ajaib dan terbanglah ke dunia tempat istana terapung.
Karena di sanalah penyihir jahat menjaga hatinya.
Letakkan topi ajaibmu itu di atas hatinya, dan topi itu akan menghilang ke udara.
Itu akan menjadi akhir dari penyihir.
Dan juga kutukannya.
Tapi kau harus ingat, jalan menuju istana terapung itu penuh dengan kesulitan.
Dan kau harus menemukan hati dan menyelesaikannya sebelum matahari terbit.
Atau itu akan menjadi akhir darimu.
Ikuti bulan dan itu akan memandumu ke istana terapung.
Jadi kau tahu, keesokan paginya angin membawaku.
Dan akhirnya aku dibawa ke pabrik kertas.
Dan di sinilah aku.
Sekarang tolong, biarkan aku pergi.
Alexa berpikir sejenak dan kemudian berkata.
Baiklah, tapi aku ikut denganmu.
Apa? Tidak. Itu sangat berbahaya.
Yes, waktu petualangan. Ayo pergi.
Topiku, jangan macam-macam. Janji.
Alexa memberikan topi itu kepada putri kertas.
Dan segera setelah dia mengenakan di kepalanya.
Rilau emas memancar dari tubuhnya.
Apakah kau bahkan tahu di mana istana itu?
Ayo terus bergerak, cepat.
Wah, itu, wah!
Hokus pokus, pasang surut dan lokus.
Putri Kertas melompat ke dalam air dan seketika berubah menjadi ikan.
Pada saat itu, angin kencang mulai bertiup dan badai akan segera terjadi.
Entah bagaimana, Alexa berhasil sampai ke pantai.
Dan setelah melompat keluar dari perahu, dia berlari.
Di belakang mereka, ombak besar menghantam bebatuan.
Dan menciptakan gempa bumi.
Ah, tunggu aku!
Putri Kertas menyadari bahwa Alexa tidak akan berhasil.
Berubah menjadi bangau dan meraih Alexa dengan cakarnya.
Lalu menariknya ke udara.
Di bawah, air yang mengamuk menelan bebatuan seluruhnya.
Sama-sama. Ayo terus bergerak.
Katakan padaku, kalau kau bisa berubah menjadi apa saja.
Kenapa kau tidak berubah menjadi naga dan terbang langsung ke sana?
Sederhana, aku belum pernah melihat naga.
Jadi aku tidak tahu seperti apa.
Oh, bicara tentang iblis.
Nah, sekarang kau telah melihatnya.
Seketika, Putri Kertas berubah menjadi naga yang sangat perkasa.
Dua kali ukuran naga yang lainnya.
Dia meraung dengan semua amarahnya.
Naga lainnya berbalik dan terbang ketakutan.
Tidak pernah kembali lagi.
Setelah berjalan melintasi hutan, mereka tiba di laut besar lainnya.
Di seberang laut ini ada istana yang terapung.
Tapi tidak mungkin kita bisa menyeberangi lautan yang mengamuk.
Arusnya terlalu kuat dan hujan turun dengan deras.
Apa yang harus kita lakukan sekarang?
Jangan takut ketika Tuan Pilot ada di sini.
Aku yang membawa mereka.
Berjaga-jaga, kita butuh bantuan.
Dan pada saat itu, semua mainan milik Alexa muncul.

Jangan pernah membuang barang.
Bahkan kalau itu adalah mainan, kau tidak pernah tahu kapan kau butuh mereka.
Ini adalah hari yang panjang untuknya.
Alexa berpikir sejenak.
Jangan takut ketika Tuan Pilot ada di sini.
Dan kami akan mengikutimu sebagai pasukanmu.
Mereka pergi dengan helikopter melewati badai yang dahsyat.
ini adalah hari yang paling menyenangkan

ada musuh datang
Saat kedua pasukan bertemu, Putri Kertas dan juga Alexa berjalan ke istana.
Saat pintu terbuka, mereka melihat raksasa dengan gigi panjang yang menonjol berlari ke arah mereka.
Raksasa menyerang putri kertas, tapi Alexa datang dan memberi pukulan pada raksasa.

Apa yang kau lakukan?
Aku seharusnya menjadi orang yang lebih baik.
Alexa menutup matanya.
Putri Kertas tersenyum.
Selanjutnya, dia menemukan hati penyihir.
Merah muda di wadah yang tersembunyi.
Dia meletakkan topi di atasnya.
Dan apa yang terjadi?
Itu langsung menghilang ke udara.
Dan seperti yang terjadi.
Putri Kertas berubah.
Menjadi seorang gadis yang cantik sekali.
Kembali seperti sebelum kutukan.
Kau telah menjadi teman yang baik.
Ketika matahari terbit keesokan harinya.
Alexa terbangun di tempat tidurnya.
Apa? Kapan aku?
Apakah itu semua mimpi?
Oh sayang, kau sudah bangun.
Alexa segera bergegas ke neneknya.
Dan memeluknya dengan erat.
Aku sudah jahat pada nenek dan juga orang tuaku.
Dan aku telah membuang mainanku.
Oh, mengapa kau meminta maaf?
Apa maksud nenek?
Semua mainanmu, mereka ada di ruang tamu.
Alexa segera berlari ke ruang tamu.
dan betapa terlalu banyak yang dia lakukan
Betapa terkejutnya dia melihat semua mainannya tersimpan rapi.
Dan di antara semua mainan itu ada dia, putri kertasnya.
Terima kasih, terima kasih banyak.
Dari seberang ruangan.
Neneknya memperhatikan dan tersenyum.
Kau tahu mengapa?
Karena dialah petapa yang telah membebaskan Putri Zaina.
Dan memberikan pelajaran kepada cucunya.